Oke, terima kasih Taufik Imansyah.
Nah, ini di dalam akun Instagramnya, dokter spesialis penyakit dalam R.A. Adaninggar menyebut
Titik lengah terbesar justru di saat kita merasa aman dari virus.
Ini ketika kita kumpul sama teman-teman atau keluarga.
Apalagi nih kalau sudah lama nggak ketemu.
Wah, ini kayak lepas dari kandang.
Ini kan alasannya dia kan di rumah aja.
Belanja online, jajan juga online.
Dan makin percaya diri bila sebelum kumpul-kumpul ini sudah dites dan hasilnya negatif.
Padahal nih, hasil negatif ini tidak menjamin kita bebas dari virus.
Nah, di dalam rumah pun kita juga harus waspada dengan titik lengah ini.
Misalnya makan bareng atau kumpul dengan keluarga yang tidak tinggal serumah.
Apalagi nih jika kita foto bareng.
Cipika-cipiki sama keluarga, orang tua, atau misalnya berbagi alat makan bersama.
Wah, ini waspada.
Nah, ini titik lengah berikutnya.
Sebenarnya ini biasanya kita lebih waspada daripada orang-orang dekat.
Tapi kadang-kadang suka lupa juga sih.
Ini misalnya kalau ada orang yang tidak tinggal serumah.
Ini kalau ada tukang servis AC atau misalnya kita lagi manggil tukang bersih-bersih kasur, sofa.
Atau misalnya pegawai rumah yang pulang pergi.
Nah, ini para orang tua juga harus
Waspada bila membiarkan anak-anak bermain dengan teman-temannya tanpa pengawasan.
Dan tanpa menerapkan protokol kesehatan.
Seperti memakai masker.
Ini anak-anak biasanya kan lebih cuek ya.
Kalau misalnya main di taman komplek.
Misalnya main petak umpet atau misalnya sepedaan bareng.
Atau malah maksudnya bagus sih mau belajar bersama.
Tapi kadang-kadang suka kumpul bareng, deket-deketan, nggak pakai masker.
Wah, ini bisa saling tular-tularan virus.
Nah, waspada juga buat ibu-ibu ketika belanja ke tukang sayur atau misalnya ke pasar.
Kita laman ngobrolnya atau misalnya gosipnya daripada belanja.
Ini bisa jadi titik lengah.
Nah, yang ini juga penting banget.
Waspada ketika berada di lokasi keramaian.
Seperti misalnya di mall.
Ini mungkin kita naik elevator, ini pegangan handle tangannya, naik lift, pas-pasan sama orang.
Ini bakal kita ketemu sama banyak orang.
Dan biasanya nih kita di mall ini kita mungkin mau ketemu teman-teman.
Terus juga makan bersama.
Nah ini, perhatikan.
Ventilasi yang tidak terlalu
ini tidak terlalu baik
Kalau misalnya berada di dalam ruangan lebih dari 1 jam.
Atau bisa juga di bioskop, atau mungkin kita mau olahraga bersama di gym.
Nah, ini bisa jadi titik lengah.
Bahkan ini kita juga harus waspada dengan titik lengah ini ketika menggunakan transportasi umum.
Apalagi dalam kondisi berdesak-desakan.
Misalnya naik kereta Commuter Line atau bus Transjakarta.
Ini hati-hati ya, pegangan handle pintu atau mungkin misalnya pegangan di atas.
Ini pegangan tangan.
Ini mendingan siap-siap hand sanitizer atau misalnya biar aman pakai sarung tangan.
Nah, lantas nih apa yang harus kita lakukan untuk menghindari titik lengah ini?
Yang harus kita lakukan demi menjaga diri dan keluarga dari paparan COVID-19 adalah
Dengan disiplin menerapkan protokol kesehatan.
M, pakai masker.
Ini jaga jarak juga di mana pun.